Kita harus segera menolong para penduduk.

Aku senang dengan keberhasilan kita.
Aku pun berhasil.
Tapi itu bukan berarti.
Untuk mengalahkan Siliwangi.
Kita harus membangkitkan kembali Ayahanda.
Sekarang mari kita bersama-sama.
Pergi ke makam Kuranda Geni.
Untuk membangkitkannya kembali.
Lebih cepat lebih baik.
Siapa kau, Kisanak?
Jangan membuat onar di wilayah Istana Japura.
Aku adalah Raden Surawisesa.
Ponakan Uwa Amuk Marugul.
Aku sedang mencari seseorang.
Orang yang kucari.
Ada di antara kalian.
Jangan sampai Rai Surawisesa menemukanku.
Kian Santang, Den.
Ayo kita kejar paman.
Hampir saja aku tertangkap.
Ah!
Selain Kujang Kembar, kita butuh tiga tumbal untuk membangkitkan Kuranda Geni.
Dan ini tugas kalian untuk mencarinya.
Malam ini juga kalian harus mendapatkan tumbal itu.
Ternyata dia menguasai mantra-mantra kuno.
Yang sulit diluruhkan.
Kita harus segera keluar dari sini.
Jika tidak, aku khawatir kujang itu akan salah gunakan.
Tapi bagaimana caranya?
Kita meluruhkan mantra tunggal panelukan ini.
Karena mantra ini.
Nyaris tidak ada yang mengenali lagi.
Mari kita gunakan.
Bangunlah, Kuranda.
Bangun. Bangun, anak.

Terima kasih, Dewata Agung.
Akhirnya kita bisa keluar.
Dari penjara gaib ini.